Belakangan kian santer gosip politik yang mengabarkan bahwa Partai Gerindra akan bergabung dalam barisan koalisi Jokowi.
Dan mendapat kompensasi jatah kursi menteri.
Apa pendapat Presiden Jokowi tentang hal ini dan apa pula kejutan yang disiapkan Jokowi di kabinet barunya nanti?
Berikut petikan wawancara Presiden Jokowi dengan rekan saya Budi Adiputro berikut ini.
Bisa jadi kode nggak, Pak?
Kalau misalnya itu selain rekonsiliasi yang jauh lebih penting buat bangsa ini, Pak.
Pertemuan Bapak dengan Pak Prabowo itu bisa jadi kode keras nggak?
Gabung nih Pak Prabowo dalam barisannya Pak Jokowi Maruf nih di.
Seberapa kuat dugaan atau kemungkinan itu, Pak?
Bisa aja dibaca sebagai sebuah kode, bisa aja.
Tetapi politik kan tidak kadang-kadang tidak seperti itu bacaannya.
Yang jelas sampai saat ini kita belum bertemu dengan.
Seluruh koalisi untuk berbicara mengenai tambah atau tidaknya partai baru di koalisi kita.
Belum, belum sampai ke sana.
Suara hati teman-teman koalisi ada pernah dengar-dengar atau ada yang sambat sedikit ke Bapak? Ada yang. Pak.
Ada yang oke, ada yang tidak oke, ada yang setuju, ada yang tidak setuju, ya biasa. Inilah yang
Inilah yang perlu di.
Orkestrasi agar suaranya sama, kalau ya ya, kalau tidak ya tidak gitu loh.
Dan itu akan dibicarakan dalam waktu dekat katanya kabinet kemarin kalau kita lihat headline, Pak.
Ini ramai sekali Pak 1-2 hari. Bapak katanya sudah fix nih Pak kabinet, sudah final katanya komposisinya semua orang. Ya kalau kabinet.
Kabinet memang sudah, tetapi ya sekali lagi ya, politik itu memang bisa berubah setiap saat.
Ada kejutan nggak, Pak?
Atau ada sesuatu?
Yang istimewa, Pak, di Jokowi periode kedua dengan apa namanya kondisi tantangan global, kemauan Bapak untuk membuktikan lebih banyak gitu, Pak. Ya Kita harus.
Kita harus merespon era disrupsi seperti ini harus direspon.
Artinya apa yang ada di kabinet nanti harus betul-betul ngerti bahwa ini era disrupsi.
Yang semuanya harus direspon dengan cepat.
Regulasi dikejar dengan cepat, kemudian kebijakan-kebijakan diputuskan dengan cepat.
Karena memang perubahan itu terus menerus terjadi dan akan terus menerus terjadi.
Karena sekali lagi perubahan geopolitik, perubahan geoekonomi yang satu negara bisa mempengaruhi negara yang lain.
Makanya dengan tantangan seperti itu, ini kan tantangannya tentu saja nggak gampang, Pak.
Ada kejutan-kejutan menarik nggak, Pak?
Misalnya kemarin kita dengar juga ada yang
Yang muda ada. Mudanya katanya lebih ekstrim, Pak, umur 25 tahun.
Tetapi sekali lagi kan muda itu tidak hanya mudanya saja.
Memiliki kemampuan, ada track record, rekam jejak yang jelas.
Memiliki kemampuan manajerial yang kuat.
Mampu mengeksekusi program dan mampu mengeksekusi apabila ada masalah-masalah.
Bangsa yang harus segera diselesaikan.
Inspirasi kemudaannya tuh Pak Jokowi datang ilhamnya dari mana tuh Pak?
Inspirasi kemudaan. Misalnya, wah kita harus rekrut orang-orang muda. Ya sekali lagi itu kan, ini kan.
Apa ini era yang dinamis seperti ini yang bisa merespon dengan cepat ya memang kita harus akuin anak-anak muda.
Sekarang kan banyak juga Perdana Menteri yang muda-muda di New Zealand.
Kanada, ya kan, Perancis, sudah mulai umur.
34, 35, 36. Dan itu Itu di kelas Perdana Menteri Presiden.
Di menteri pun kenapa tidak umur-umur 25, 30.
Dan bisa bekerja dan Bapak yakin itu bisa menjadi bagian penting dari orkestrasi Jokowi di periode kedua tadi ya.
Itu dari partai apa dari non partai Pak?
Kalau yang muda-muda.
Yang kebanyakan dari non partai.
Tapi dari partai kalau muda pun kan juga baik.
Pembicaraan kalau tadi kan Bapak katakan Gerindra atau Pak Prabowo belum secara formal dibicarakan dengan teman-teman koalisi, Pak.
Kalau kabinet sendiri sudah ngobrol-ngobrol Pak, sudah mengajukan semuanya teman-teman?
Ada yang semuanya kebagian atau ada yang tidak kebagian, Pak? Dari koalisi Jokowi.
Oh, itu sudah mendetail banget.
Nantilah ditunggu, ditunggu, masa nggak sabar sih nunggu.
Iya, yang paling penting itu. Tapi ada hal-hal yang menjadi ini Pak, masih soal kabinet Pak, sebelum kita pindah ke soal yang lain.
Karena ini kalau saya buka Twitter, saya nanya, saya mau wawancara presiden, ini banyak kan nanyanya soal kabinet ya Pak.
Jaksa Agung, Pak, ini juga aspirasinya katanya kemarin itu kalau bisa jangan dari partai politik, meskipun semua pasti ada yang propose.
seperti apa pak aspirasinya
Kan banyak aspirasi yang saya terima.
Baik dari tokoh tokoh, baik dari pakar pakar hukum, dari partai juga. Saya tuh selalu mendengar kok, jadi oh iya, jawaban saya oh iya.
Baik, masukannya baik gitu.